Sambil menunggu hasil verifikasi pendaftaran, sejumlah Cagup DKI semakin sering menemui warga.
Apa saja kegiatan mereka, kita simak bersama dalam informasi menuju DKI 1.
Hari ini calon gubernur DKI Agus Harimurti mengawali harinya dengan mengikuti kegiatan lari bersama warga.
Agus ikut serta menyemarakkan acara lari memperingati Hari Batik yang berlangsung di Senayan, Jakarta, Minggu pagi.
Kehadiran Cagup Agus Harimurti menyedot perhatian peserta lari dan masyarakat yang menonton.
Sejumlah orang tak menyia-nyiakan kesempatan untuk berfoto dengan anak sulung mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ini.
Dalam ajang lari ini, Agus yang hadir didampingi tim suksesnya berhasil menyelesaikan lintasan 5 km dalam waktu kurang dari 30 menit.
Meski dikenal sebagai sosok berpendidikan tinggi dan berkarir cemerlang di militer,
Banyak yang meragukan kemampuan Agus memimpin Jakarta.
Alasannya usia yang masih muda dan minim dalam pengalaman politik.
Namun Agus mengaku tak surut dan siap terjun dalam persaingan Pilgub DKI tahun depan.
Semua orang punya titik awal.
Usia muda itu relatif.
Bisa dibandingkan dengan politisi lain di dalam maupun luar negeri.
Jadi insya Allah saya ingin terus belajar.
Ini adalah awal saya di politik.
Tetapi saya juga punya pengalaman.
Dan saya siap untuk belajar dengan siapa pun.
Jadi saya pikir kemantapan itulah yang lebih penting daripada.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Arya Dita Utama di kawasan Raden Saleh, Jakarta.
Dito, apa kegiatan selanjutnya yang dilakukan Agus Yudhoyono setelah tadi pagi?
Dia juga sudah melakukan kegiatan lari bersama warga.
Ya betul, memang telah melakukan aktivitas fun runs.
Selama sepanjang 5 km yang diselenggarakan di Car Free Day pada hari Minggu di Jakarta ini.
Maka nanti rencananya pada pukul 30 Agus Harimurti Yudhoyono rencananya akan datang ke tempat ini.
Untuk melakukan deklarasi Karib Agus.
Nah, Karib Ahok Agus ini sendiri merupakan sebuah kelompok relawan yang digagas oleh teman-teman Agus Harimurti.
Selama dia menetap di Bandung dan juga di Magelang.
Nanti di penggagasnya sendiri itu adalah merupakan.
Humbul, Humbul Kristiawan.
Yang merupakan sosok executive director sebuah perusahaan konsultan keuangan.
Dan nanti dia bersama teman-temannya yang memiliki latar belakang dari berbagai macam bidang.
Merasa perlu untuk mendukung Agus Harimurti Yudhoyono untuk maju ke dalam Pilgub.

Dito, apa sebenarnya motif dukungan mereka terhadap pasangan cagup yang diusung koalisi

Memang motifnya adalah karena memang sebagian besar penggagas dari Karib Agus ini sendiri merupakan sahabat-sahabat lama dari Agus Harimurti itu sendiri.
Yang mereka kenal sejak dia menetap di Bandung dan juga di Magelang.
Sehingga mereka mengenal baik dengan sosok Agus Harimurti itu sendiri.
Dan mereka menilai bahwa sosoknya itu sangat pantas untuk memimpin ibu kota selama 5 tahun ke depan mulai dari.

Selain itu juga mereka menilai bahwa sosok Agus itu sendiri dapat membawa perubahan.
selain itu juga mereka menilai bahwa sosok agus itu sendiri dapat membawa perubahan
Dan juga diyakini dapat membawa Jakarta menjadi lebih baik.
Nah, ini kalau kita berbicara Karib Agus, ini sebenarnya agak sedikit sama seperti itu dengan teman Ahok yang sudah lebih dahulu terbentuk seperti itu, Dito.
Apa sebenarnya objektif yang ingin dicapai oleh Karip Agus ini?
ya sudah pasti rian objektif yang ingin dicapai adalah untuk memenangkan agus harimurti menjadi gubernur dki jakarta
Objektif yang ingin dicapai adalah untuk memenangkan Agus Harimurti menjadi gubernur DKI.
ya sudah pasti rian objektif yang ingin dicapai adalah untuk memenangkan agus harimurti menjadi gubernur dki jakarta
Dan mereka menilai bahwa memang sosoknya atau figurnya itu sangat pantas menjadi pemimpin di ibu kota ini sendiri.
Apalagi dia memiliki latar belakang dari militer yang dengan sifatnya yang disiplin, juga kerja keras.
Sehingga mereka menilai sangat pantas dia untuk maju, dan untuk itu maka mereka saat ini juga selain juga mengadakan deklarasi juga nanti ada.

Jadi warga masyarakat yang datang ke sini untuk datang untuk menghadiri acara deklarasi dapat juga menyampaikan aspirasi.
Mereka, dan juga nanti di situ juga ada tempat pendaftaran bagi relawan yang ingin nanti juga ikut serta dalam berbagai macam kegiatan yang akan diselenggarakan oleh Karib Agus ini sendiri.
Baik, Arya Dita Utama, terima kasih sudah melaporkan untuk CNN Indonesia Live. Selamat melanjutkan tugas Anda.